Informasi pilihan berikutnya, Saudara, gempa guncang Garut.
Gempa bermagnitudo 6,2 mengguncang Kabupaten Garut, Jawa Barat pada Sabtu malam.
Takut bangun. Ini teh pas kejadian, pas ini Roboh. Roboh.
Gempa yang berpusat di Garut, Jawa Barat ternyata juga terasa hingga Jakarta.
Sejumlah penghuni hotel di kawasan Thamrin yang sedang beristirahat sempat panik dan berhamburan keluar hotel.
Sekitar 52 rumah di 16 kecamatan di Kabupaten Garut, Jawa Barat rusak akibat gempa magnitudo 6,8.
Selain rumah, gempa juga merusak fasilitas umum.
Seperti rumah sakit milik pemerintah Kabupaten Garut.
Jadi dari 41 rumah yang rusak sekarang sudah bergeser ke 52. 52.
Sebenarnya gini, kerusakan itu kita inventarisir. Saya minta langsung ke Pak Camat terkait dengan visualisasi atas kondisi di lapangan.
Terkait dengan kualifikasi kerusakan yang ada.
BMKG menyebut gempa bermagnitudo 6,2 di Garut terjadi.
Akibat adanya tumbukan di dalam lempeng Indo-Australia dengan lempeng Eurasia yang berada di selatan Jawa Barat.
Meski mencapai magnitudo 6,2, gempa ini tidak menimbulkan tsunami.